Ya Dim, namanya juga bapak itu kan baru punya cucu. Ya mungkin lagi senang atau.
Lagi apa kan kita nggak tahu. Ya udah tunggu aja sebentar. Alhamdulillah. Buka yuk. Iya.
Ini siapa yang jaga, Kak? Amanah ini. Oh, ntar kalau ditinggal hilang lagi. Juga ya. Ah, Dek. Iya, Pak.
Maaf ya, Saya bisa minta tolong sebentar untuk jaga barang-barang di sini? Iya, Pak. Oh, bisa Pak, bisa. Sudah.
Bapak cepat pulang aja. Pasti cucu Bapak sudah menunggu kakeknya.
Terima kasih adik ya. Semoga amal adik dibalas dengan Allah ya. Ya. Amin, Pak.
Ini nomor-nomornya ya. Oh iya, Pak. Saya janji saya cepat ke sini lagi. Baik, Pak. Hati-hati, Pak. Ya.
Jadi marbot gue. Gak apa-apalah.
Ada pelanggan tuh. Alhamdulillah. Mas, mau nitip sendal ya?

Mau nomor berapa,
Mas? Terserah Mas.
hujan terserah dong
Jangan terserah dong.
Saya kan jadi nggak enak nantinya. Ah, atau nggak gini aja. Ulang tahun Mas tanggal
Berapa? Ulang tahun saya tanggal 20. Tanggal 20. Nah, nih. Kan jadinya enak. Ntar kalau saya kasih
Tanggal 14, 15, 18, 40 atau 30 kan nggak enak saya, ya. Ya, Mas. Aduh. Aduh. Berapa
14, 15, 30, 28. 8.
Iya, tadi dia bilang 18.
Sama 18. Gampang kerjaan kayak gini.
Tinggal taruh nomor di sepatu.
Mau buka puasa di masjid.
Kenapa nggak di rumah aja, Nak?
Memangnya kepala kamu udah sehat betul?
Bu, Ana udah janji sama teman-teman Ana.
Mau bikin es buah sama beli tajil.
Ya sudahlah, Nak.
Iya, Anda berangkat dulu ya, Bu.
Nomor 7, 7 di sebelah sini, Pak.
9 mungkin.
Di sebelah sana, Pak.
ya itu satu
Itu sebelah sana, Pak. Ya, itu satu. Nomor 8 ya.
Makasih, Pak ya.
Ada marbot baru nih kayaknya nih.
Terus, ledekin aja gue terus.
Lu pikir pekerjaan seperti ini gampang, Raka?
Ini penuh tanggung jawab besar.
Wis, santai aja kayak di pantai.
Iya, gue tahu pekerjaan ini memang tanggung jawabnya besar.
Tapi kan ini kan lo yang nyanggupin sendiri.
Jangan sewot sama gue dong.
Gue gak sewot sama lu, Kak.
Gue cuma mau ngasih tahu aja sama lu.
Kalau gue senang kerja seperti ini.
Ya, hitung-hitung nambah CV kebaikan dalam hidup gue.
Ini nomornya, Mas.
Sebentar, Mas, ya.
Nggak ada, Mas, nomor.
20. Jangan bercanda dong, Mas.
Ih, siapa yang bercanda?
Mas kali yang nggak bawa sendal ke sini.
Ini sendal saya.
Tuh.
Eh, Mas, nih lihat.
Ini bukan punya Mas.
Ya enggak aja nih orang.
Kayaknya lo lihat di tampangnya.
Tampangnya aja orang ini orang baik-baik.
Jadi kayaknya dia nggak mungkin salah.
Lo kali yang salah.
Masa iya sih gue yang salah?
Ini jangan-jangan gue yang salah lagi ya.
Ini, Mas, sendalnya.
Mas jangan lupa kalau ngasih nomor tuh.
Ya, kaki kanan dulu masuk.
Lu juga yang salah ngasih nomor.
Nyalahin dia.
Nomornya banyak tuh.
Kok marbotnya bukan Pak Firdaus ya?
Tiga dongkap.
Eh, di masjid kan ngomongin cowok sih?
Maaf Mas, Pak Firdausnya ke mana ya?
Pak Firdaus lagi ada keperluan, Mbak.
Katanya anaknya mau melahirkan.
Jadi dia mau nungguin.
Nah, terus Mas ini siapa?
Saya disuruh jaga di sini sama Pak Firdaus.
Wah, Mas kayaknya kelihatannya orangnya baik ya.
Udah ringan tangan.
Suka ngebantuin orang yang kesulitan lagi.
Ah, masa, Mbak?
Pak, saya belum wudhu loh.
Dim, katanya tadi lu kan capek.
Biar gue aja. Sini.
Lu nggak boleh nyalip di tikungan tajam.
Waktu lu tuh pada subuh nanti yang datang aki-aki.
Itu buat lo.
Yang ini buat gua.
Wah, mau nomor berapa?
Terserah Mas aja deh.
Loh, kok terserah sih?
Saya kan jadi nggak enak.
Atau nggak gini aja.
Ulang tahunnya tanggal berapa?
Basah, ini dia 14.
Nah, kalau Mbak yang satu ini nomor rumahnya aja deh. Nomor 4.
Nah, gitu kan jadi bisa main-main ke rumah Mbak.
Kalau Mbak yang ini?
Kecil banget nomornya.
Sama kayak orangnya.
Mau nomor berapa?
Terserah Mas aja deh.
Dua-dua aja ya.
Biar deketan gitu.
Sadis, sadis kan?
Lo tuh paling bisa ya kalau sama perempuan.
Ulang tahun gue doang dua-dua.
Tadi berapa ya?
Belum pisahin.
Mendingan lu pegang dulu.
Lu taruhin tolong di sana ya.
Biar gue yang cari nomornya.
Katanya cepet mau balik.
Ya lagian kalau bapak itu belum datang kan kita bisa istirahat di sini.
Katanya lu mau ngelurusin badan dulu.
Badan gue udah lurus.
Lagian dia bilang tadi dia cepet kok baliknya.
Namanya juga bapak itu kan baru punya cucu.
Ya mungkin lagi senang atau lagi apa kan kita nggak tahu.
Udah tunggu aja sebentar.
Buka yuk.
Ini siapa yang jaga, Kak?
Iya. Ya, yaudah ya, Kak. Kak, ayo, Kak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika.
Mbak, Mbak.
Anak, kenapa? Anak bangun.
Kamu kenapa?